Saudara, caleg terpilih DPR Kabupaten Aceh Tamiang dari Partai Keadilan Sejahtera ditangkap polisi terkait kepemilikan narkoba jenis sabu sebanyak 70 kg.
DPRK Aceh Tamiang dari PKS bernama Sofyan ditangkap polisi saat tengah berbelanja di sebuah toko pakaian di Aceh Tamiang pada Sabtu 25 Mei lalu.
Penangkapan dilakukan oleh tim Subdit 4 Dittip Narkoba.
Bareskrim Polri bersama Satres Narkoba Polres Aceh Tamiang.
Sofian ditangkap terkait kepemilikan sabu sebanyak 70 kg.
Sofyan sempat melarikan diri dan sembunyi selama 3 minggu di wilayah Aceh hingga ke Medan. Jadi tanggung jawab kita nanti. Mau dititip.
Berdasarkan pengembangan dengan kasus sebelumnya yang di Lampung, sebelumnya di Lampung penangkapan terhadap tersangka yang lain.
Salah seorang warga Aceh, yaitu terkait kasus tersebut, dilakukan penangkapan pada hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 sekira pukul 15.
Yaitu dengan TSK tersangka inisial SF, dan saat ini tersangka sudah dibawa ke Bareskrim untuk proses lebih lanjut.
Caleg terpilih DPRK Aceh Tamiang dari Partai PKS Sofian.
Langsung dibawa polisi ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan terkait kepemilikan sabu seberat 70 kg.
Dirtipid Narkoba Bareskrim Polri, Brigjen Mukti Juharsa mengatakan,
Sebelumnya polisi telah menangkap tiga orang kaki tangan Sofian di Bakahuni, Lampung pada 10 Maret 2022.
Sofian diakui sebagai pemilik sekaligus pengendali sabu yang berasal dari Malaysia.
Mukti mengatakan atas kasus ini,
Sofian akan dijerat Undang-Undang Narkotika dan tindak pidana pencucian uang.
Kami Direktorat Barreskrim Mabes Polri mengamankan satu orang DPO sebagai pengendali dan pemilik sabu yang berasal dari Malaysia.
Di mana pada tanggal 10 Maret tahun 2004 kita telah mengamankan tiga orang inisial S, R, dan I.
Diamankan, ditangkap dengan barang bukti sebanyak 70 kg sabu di Bakahuni.
Operasi ini gabungan antara Bareskrim Polri dan Polda Lampung untuk mengantisipasi masuknya barang-barang haram atau barang narkotika ke wilayah Jakarta atau Jawa.
Komisi Independen Pemilihan atau KIP Aceh mengatakan.
Hingga kini Sofian masih berstatus sebagai caleg DPRK Aceh Tamiang terpilih dari
Proses penggantian status caleg terpilih harus menunggu hasil keputusan pengadilan yang telah berkekuatan hukum tetap.
Saudara Sofian yang caleg PKS ya, kami menganggap dia masih sebagai caleg terpilih.
Karena untuk proses pergantian itu ada mekanisme.
Nah, sesuai dengan ketentuan pasal 426 Undang-Undang Nomor 7 Tahun
2017 bahwa proses pergantian caleg terpilih itu ada 4 kondisi.
Yang ketiga, sudah tidak memenuhi syarat sebagai caleg calon anggota DPR, DPRD, DPRK, dan DPRA.
Dan yang keempat, dinyatakan bersalah berdasarkan putusan pengadilan.
Dan saudara, informasi selengkapnya terkait penangkapan caleg DPRK Aceh Tamiang, Sofyan, dalam kasus kepemilikan 70 kg sabu.
Ada Kompol Yasir yang sudah bergabung bersama kami di Kompas Malam.
Pak Yasir, ya, ini Sofian ditangkap terkait dengan kepemilikan 70 kg sabu.
Apakah benar, Pak, 70 kg sabu barang buktinya?
Ya, sebagaimana yang disampaikan dari Bareskrim sebelumnya.
Yaitu adanya keterlibatan.
Hasil pengembangan penangkapan tiga orang tersangka yang di Lampung.
Dilakukan pengembangan ada keterlibatan kaitan terhadap SF atau Sopian umur 34 tahun.
Kemudian pada saat dilakukan penangkapan.
Yang bersangkutan lagi berada di sebuah toko baju.
Yaitu EF Bistro di daerah Kecamatan Manyek Payet, Kabupaten Aceh Tamiang.
Dan barang bukti beserta tersangka, baik yang tersangka ditangkap di Lampung.
Dan juga SF sendiri sudah dibawa ke Bareskrim untuk dilakukan proses upaya hukum.
Yaitu penyidikan tindak pidananya. Demikian, Mbak.
Ya, Sofian ini sempat buron ya Pak ya, dan juga sempat menghilangkan jejak gitu.
Ini akhirnya bagaimana akhirnya kepolisian bisa menangkapnya, Pak?
Kerjasama antara dari Bareskrim dan jajaran Polda Aceh.
Kemudian khususnya Polres Aceh Tamiang untuk memantau keberadaan Sopian.
Untuk dilakukan penangkapan selama lebih kurang hampir 3 minggu.
Proses pelarian DPO terhadap Sopian.
Sampai ditemukan yang bersangkutan berada di lokasi penjualan baju.
Di Jalan Banda Aceh Medan, tepatnya di Kecamatan Mayek Payet, Kabupaten Aceh Tamiang.
Ya, pemeriksaan polisi sejauh ini pelaku ini Sofian ini berperan sebagai
Apa saja Pak sebagai pemilik dan juga pengendali sabu seperti itu?
Ini masalah untuk peran daripada Sopian.
Ini yang melakukan penyelidikan dan penyidikannya adalah.
Sampai saat ini info dari Barreskrim belum kita dapatkan.
Nanti bisa ditanyakan langsung nanti ke Direktorat Tindak Pidana Narkotika Bareskrim Polri nanti mbaknya.
Kalau kasus ini Pak, memang baru terungkapnya sejak Maret kemarin berarti ya Pak ya?
Kasus ini hasil pengembangan dari pemeriksaan yang ditangkap terlebih dahulu.
Seperti yang saya sampaikan tadi, penangkapan di Lampung.
Kemudian ada keterlibatan yang bersangkutan.
Makanya dilakukan penangkapan pengembangan ke Aceh.
Karena beliau adalah warga Aceh Tamiang, yaitu di Kecamatan Mayat.
Sofian merupakan warga Aceh Tamiang dan seorang politisi. Seperti itu ya Pak ya?
Ya benar, caleg terpilih untuk pemilihan caleg tahun.
Tinggal menunggu waktu pelantikan, namun yang bersangkutan.
Tersangkut kasus tindak pidana kepemilikan narkotika.
Jadi ya itu nanti kewenangannya ada kepada KIP Kabupaten Aceh Tamiang.
Nantinya bagaimana proses lanjut tentang status beliau menjadi anggota dewannya.
Begitu Mbak Jehan. Sebelumnya memang politisi atau ada profesi lain, Pak?
Ya, kalau lihat dari
Pekerjaan masih wira swasta.
Pekerjaan wiraswasta artinya tidak ada pekerjaan tetap yang bisa dilakukan yang bersangkutan.
Dan kebetulan pada waktu tahun 2024 ini melakukan mencalek ya dan terpilih.
Dan selanjutnya terlibat kasus narkoba dan untuk selanjutnya diproses untuk proses pidana.
Terkait penyalahgunaan narkotika.
Sebelumnya Sofian adalah wira swasta seperti itu ya Pak.
Dan akhirnya dalam pileg kemarin mencalonkan diri sebagai caleg.
Dan akhirnya menjadi caleg terpilih dari PKS di Aceh Tamiang seperti itu.
Terima kasih atas informasinya, Kaus Mitra Subit Penmas Bit Humas Polda Aceh.
Bapak Kompol Yasir. Terima kasih Pak. Selamat malam.